Kasus harian COVID-19 menunjukkan tren kenaikan dibandingkan pekan sebelumnya.
Menurut juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID dalam konferensi persnya Selasa sore,
Ada 4.000 lebih kasus baru yang terjadi.
Satgas COVID-19 meminta perhatian 5 pemerintah daerah.
Yang menduduki posisi 5 provinsi kasus tertinggi untuk melakukan langkah konkret. Melalui penambahan jumlah shift laboran dengan pemberian insentif khusus kepada
Mengatasi peningkatan kasus karena dianggap sudah sangat serius.
Karena tren penambahan kasus pekan ini masih konsisten dipegang 5 provinsi, Sejak
Yakni DKI Jakarta, Provinsi Riau, Jawa Timur, Yogyakarta, dan Sulawesi Tengah.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID menyoroti kinerja jajaran Pemprov DKI Jakarta.
Khususnya DKI Jakarta sudah 3 minggu berturut-turut berada di 5 besar penambahan kasus positif mingguan tertinggi.
Bahkan di pekan ini berada di peringkat
Pertama, saya mohon kepada Gubernur DKI dengan aparat penegak hukum.
Untuk melakukan penindakan bagi pelanggar protokol kesehatan sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Kami meminta agar jangan sampai kerja keras selama 8 bulan ini.
Menjadi rusak karena ketidaksabaran, karena ketidakhati-hatian.
Dan ketidakpedulian baik pemerintah daerah maupun masyarakat.